Penyebaran virus COVID-19 semakin mengkhawatirkan.
Untuk menekan laju virus mematikan ini,
Sejumlah negara menempuh langkah tegas.
Mulai dari karantina hingga melakukan lockdown atau mengunci wilayah.
Negara yang paling anyar menerapkan kebijakan lockdown adalah Malaysia.
Juru bicara Perdana Menteri Muhyiddin Yassin mengumumkan.
Bahwa semua lembaga keagamaan, sekolah, pusat bisnis,
Sehingga kantor-kantor pemerintah akan tutup sementara waktu.
Warga Malaysia tidak diizinkan untuk bepergian ke luar negeri.
Dan pengunjung dari luar Malaysia dilarang masuk.
Semua warga Malaysia yang baru saja tiba dari luar negeri.
Malaysia mencatat ada total 553 kasus.
Dan membuatnya menjadi negara dengan jumlah pasien positif virus corona.
Tertinggi di Asia Tenggara.
Kebijakan lockdown di Malaysia berlangsung mulai 18 Maret hingga 31 Maret.
Selain Malaysia, Italia lebih dulu melakukan lockdown.
Hingga 17 Maret 2020, data Worldometers menyebutkan
Italia berada di posisi kedua.
Dengan kasus COVID-19 terbanyak setelah Tiongkok.
Yaitu 27.980 kasus dengan total kematian 2.158 orang.
Italia menjadi salah satu negara paling tegas.
Mengambil langkah antisipasi penyebaran virus corona di luar Tiongkok.
Pemerintah menerapkan social distancing bagi warganya.
Warga harus berjarak setidaknya 1 meter antara satu dengan yang lain.
Ketika berada di supermarket, rumah sakit, dan tempat umum lainnya.
Pelanggar akan dikenakan denda sekitar 200 euro.
Meski secara menyeluruh Filipina belum menerapkan lockdown negaranya.
Tapi sudah diterapkan di ibu kota Manila.
Presiden Filipina Rodrigo Duterte menerapkan jam malam di Manila.
Karena situasi tidak kondusif, Presiden Duterte bahkan menutup sementara seluruh pasar keuangan.
Selain itu, sebagian wilayah di Pulau Luzon berada dalam karantina ketat.
Dengan lockdown, antrean panjang terlihat di supermarket di daerah Mandaluyong, Manila.
Warga berbondong untuk membeli stok kebutuhan.
Kebijakan lockdown Manila akan dilakukan selama satu bulan.
Segala bentuk kerumunan akan ditindak tegas.
Warga hanya diperbolehkan keluar rumah untuk keperluan darurat.
Seperti ke rumah sakit, bank, supermarket.
Itu pun harus menerapkan social distancing.
Sementara ini ada 14 negara yang menerapkan lockdown.
Adapun yang menerapkan full lockdown di antaranya.
Italia, Denmark, Spanyol, Lebanon, Perancis, Malaysia, dan Republik Ceko.
Sedangkan negara-negara yang memberlakukan half lockdown.
Di antaranya Tiongkok, Mongolia, Irlandia, India, Filipina, dan Malta.
Berbagai upaya diharapkan dapat menghentikan penyebaran virus COVID-19.
Tapi penerapannya harus dibarengi dengan pantauan dan tindakan tegas dari pemerintah.
Agar proses pencegahannya berjalan efektif.
Anur Gewang, CNN Indonesia.